Ini ditipu oleh agen saya, Pak.
Nama saya Muhammad Ilyas dari Banyuwangi.
Saya disiksa secara tidak manusiawi dan intimidasi.
Video sejumlah tenaga kerja Indonesia yang bekerja di perbatasan Myanmar dan Thailand.
Meminta pertolongan ke Presiden Joko Widodo menjadi viral di media sosial.
Dua di antaranya mengaku berasal dari Banyuwangi, Jawa Timur.
Diketahui keduanya bernama Muhammad Ilyas dan Ahmad Sugiantoro.
Warga Desa Wonosobo, Kecamatan Srono, Banyuwangi.
Saat ditemui pada Jumat pagi, pihak keluarga pun membenarkan.
Jika pria dalam video viral itu anggota keluarganya.
Kedua TKI asal Banyuwangi ini diketahui berangkat ke luar negeri untuk bekerja di sana.
Karena tergiur gaji tinggi sejak bulan Oktober 2022 lalu.
Namun diduga selama bekerja di luar negeri.
Mereka dipekerjakan dalam jaringan kejahatan skimming penipuan online.
Lebih lanjut, pihak keluarga menyebut alasan mereka membuat video.
Karena mengaku disekap hingga disiksa.
Dalam komunikasi terakhir dengan pihak keluarga.
Alat komunikasi semua TKI yang ada di sana kini juga disita majikannya.
Setelah video TKI meminta pertolongan menjadi viral di media sosial.
Bahkan, sang majikan juga dilaporkan mengenakan denda.
Juta rupiah untuk satu orang karena telah mengunggah video ini.
Januari itu anak saya itu sudah ngomong sama saya di sini itu.
Terus ini Nur Ilyas itu di apa itu, dipegang ininya itu dibanting. Dibanting ya. Dibanting.
Terus sama saya semua dah anak-anak itu digituin sama mandornya itu.
Tahu disiksa udah hampir 3 bulan ini.
Sama yang mau viral itu.
Sama yang udah viral itu.
Komunikasinya sama suami terakhir kemarin jam berapa ya? Jam 9.
Pihak keluarga pun meminta pemerintah untuk mengusut kasus dugaan penyiksaan TKI ini.
Hingga saat ini Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia Banyuwangi.
Masih melakukan upaya penyelidikan dan bekerja sama dengan pihak KBRI.
Untuk mengetahui lokasi para TKI.
Sampai saat ini, sampai detik ini diketahui itu ada.
Dua warga Banyuwangi dan dua warga Jember yang masuk ke kami.
Dan semoga ini akan terus berkembang nantinya ya.
Karena kami juga sudah tadi malam langsung koordinasi sama BP3MI Surabaya.
Dan BP3I Surabaya juga langsung meneruskan dan koordinasi ke KBRI Myanmar.
Saat ini keluarga Muhammad Ilyas dan Ahmad Sugiantoro berharap agar keduanya
Bisa segera pulang ke tanah air dengan selamat dan bisa berkumpul lagi dengan keluarga.